Banjir kembali menggenangi permukiman di Cipulir, puluhan rumah terendam hingga 1 meter.
Banjir disebabkan karena Kali Krukut meluap akibat hujan deras pada Jumat siang.
Hujan deras yang mengguyur ibu kota Jakarta ditambah meningkatnya volume air aliran Kali Krukut dari Bogor. Tadi nggak bisa.
Membuat Kali Krukut di Jakarta Selatan meluap.
Luapan air Kali Krukut merendam puluhan rumah di RT 4 dan RT 12 Ulujami, Kebayoran Lama.
Ketinggian air di permukaan tersebut antara 70 cm hingga 1 meter.
Menurut keterangan warga, banjir mulai terjadi setelah hujan deras pada Jumat siang. Jam 1. Jam 1 siang. Jam 1. Emang.
Intensitasnya tinggi atau gimana, Pak? Tinggi, gede, deras. Gede. Kalau yang meluap ini kali apa sih, Pak? Pesanggrahan. Ini Pesanggrahan.
Tadi kedalamannya sampai berapa nih? Kalau kedalaman bisa, kalau normalnya dulu bisa 5 meter lebih. Tadi katanya pas mau sholat Jumat. Ini emang sering banjir atau gimana, Pak?
Biasanya kedalaman berapa, Bang?
Kalau Biasanya? Di sini? Kalau di sini ya sekitar 80 sentian lah, hampir 1 meter ya. Oh,
Pada Jumat malam, banjir di sebagian area mulai surut.
Warga pun langsung membersihkan rumah mereka dari endapan lumpur dan genangan air.
Budi Tanjung, Jakarta.